Dan saat ini kita telah tersambung via telepon dengan Sudrajat, mantan Duta Besar Indonesia untuk Tiongkok tahun 2000.
Selamat pagi Pak Sudrajat. Suasana di perairan Natuna tampaknya membuat perseteruan pendapat antara RI dan Tiongkok.
Sebagai mantan Dubes 2005 hingga 2009 lalu, Anda tentu cukup paham dengan sikap pemerintahan Tiongkok.
Bagaimana menurut Anda terkait situasi yang telah panas ini?
Baik, saya melihat situasi ini adalah situasi yang memang menunjukkan bahwa China atau RRT itu sangat asertif ya.
Kepada klaimnya di 9 garis putus Laut Cina Selatan yang bersinggungan.
Sebetulnya tidak bersinggungan, tapi mereka mengklaim bersinggungan.
Sebetulnya dengan garis zona ekonomi eksklusif kita di Natuna Utara.
So ini adalah satu overlap yang sebetulnya kami pada waktu menjadi duta besar tahun 2006 di China.
Mereka sempat berbicara sebetulnya tidak ada dispute perbatasan antara Indonesia dengan China.
Antara imajiner line yang diklaim oleh RRT maupun yang ZTE-nya Natuna.
Tetapi mungkin belakangan ini memang di daerah zone economic exclusive kita 200 mile dari Pulau Natuna Utara.
Itu memang ada sumber-sumber ikan yang sangat menggairahkan sehingga nelayan-nelayan China itu banyak memancing ikan atau mengambil ikan di situ.
Dan mereka mengklaim itu adalah garis tradisional maritim mereka.
Nah, ini ada suatu hal yang sangat belakangan ini sangat mencuat.
Ini menunjukkan bahwa RRT adalah sekarang menunjukkan kemampuan dan giginya terhadap klaim-klaim wilayahnya yang diklaim sejak tahun 47.
Itu ada garis imajiner 9 garis putus di bawah Laut Cina Selatan yang bersinggungan dengan Laut Cina Utara.
Tentu dalam sikap ini, pemerintah Indonesia sudah seharusnya memprotes pelanggaran-pelanggaran yang dilaksanakan oleh China.
Tapi masalahnya di sini harus difahami bahwa ini bukan pelanggaran wilayah kedaulatan.
Tetapi ini pelanggaran terhadap wilayah zone ekonomi eksklusif yang dimiliki oleh Indonesia.
jadi sebetulnya kapal maritim
Mereka boleh aja warawiri di daerah situ.
Tapi pada saat dia mengambil ikan, nah itu adalah zona ekonomi.
Paling tidak harus ada izin dari Indonesia.
Kalau tidak ada berarti dia dianggapnya mencuri.
Tetapi dengan adanya enforcement daripada Coast Guard-nya atau Angkatan Laut Cina.
Ini adalah menunjukkan bahwa China sangat menunjukkan kepada dunia.
Klaim dia terhadap Laut Cina Selatan ini.
Saya kira ini yang harus diselesaikan secara baik bilateral maupun internasional.
Pak Mahfud tadi mengatakan bahwa memang secara internasional berdasarkan UNCLOS 1982.
China tidak punya hak sampai di sana.
Apa yang terjadi sekarang adalah ini hanya klaim-klaim wilayah saja gitu.
Jadi kalau menurut saya Indonesia juga harus tetap tegas mengatakan bahwa itu adalah wilayah kita.
Harus ada pembicaraan-pembicaraan bilateral di antara China dan Indonesia yang bisa menyelesaikan secara baik.
Sehingga mungkin ke depan mungkin ada suatu negosiasi-negosiasi yang memang harus dibicarakan dengan baik.
Tetapi harus diingat bahwa ini suatu hal-hal yang tidak perlu harus mengganggu hubungan Indonesia dan China.
Karena sebetulnya ini bisa diselesaikan secara diplomatik.
Pak Sudrajat, tadi Anda menyebut Indonesia harus tegas.
Dan kita tahu bersama Pak Presiden telah sampaikan sikap tegasnya.
Begitu juga Pak Menhan Prabowo.
Keduanya sepakat tetap mempertahankan Laut Natuna Utara sebagai zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Dan keduanya juga sepakat tetap prioritaskan diplomasi damai.
Apakah ini langkah yang tepat?
Namun kita tahu juga pihak TNI justru telah bersiap di Natuna dan bahkan menambah kekuatan tempurnya.
Baik, diplomasi itu memang harus dikerjakan.
Tetapi karena diplomasi juga kita tidak bisa dengan tangan kosong gitu ya.
Jadi kita harus juga menunjukkan keseriusan kita bahwa memang kita harus menegakkan aturan main yang ada secara internasional.
Karena sebetulnya klaim kita adalah diakui dunia.
Dan saya kira China juga harus bisa menunjukkan secara hukum internasional yang diakui secara internasional.
Tapi dalam konteks ketegasan itu juga kita harus menunjukkan.
Kita itu seperti itu.
Itu adalah suatu hal yang disebut dalam istilah militer adalah deterrent factor.
Makanya di dalam reformasi itu juga tidak bisa tangan kosong.
Sehingga deployment pasukan kita atau angkatan laut kita atau maupun marinir di daerah situ adalah sesuatu yang sangat wajar dalam diplomasi.
Ya, resolusi apa yang harus Indonesia dan juga Tiongkok ambil?
Dan ke depannya bagaimana sebaiknya langkah preventif pemerintah Indonesia?
Agar masalah di Laut Natuna ini tidak terulang lagi, Pak?
Saya kira pertama kali Indonesia dengan China harus duduk bersama untuk betul-betul membentuk tim untuk menjustifikasi garis batas masing-masing.
Yang kedua, memang setiap batas imajiner itu di laut agak susah dibayangkan.
Karena memang harus ada yang bisa mematroli dan menjaga batas itu.
Tapi kalau kita lihat seringnya pelanggaran.
Pelanggaran kapal-kapal ikan China di daerah itu.
Saya kira sepantasnya Indonesia juga ikut dan harus berpatroli di situ untuk bisa menjaga supaya tidak ada pelanggaran di situ.
Ya, terima kasih Pak Sudrajat atas informasinya dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia World Now.